Budi Gunadi menargetkan bahwa vaksinasi yang kini
Tidak menutup kemungkinan ya, saya juga nggak tahu.
Ih, ini 8 juta kan udah nggak masuk di akal ini ya kalau kayak begini.
Seperti ini kita harus siapkan pemain dari daerah, dari tingkat nasional untuk menyiapkan ini gitu. Emang.
Setelah puas muter-muter dan juga uji adrenalin di BSD,
Menjual kopi lewat aplikasi juga tetap harus mengutamakan kualitas produk dan layanan.
Banyak dari rekan-rekannya yang ogah memulung karena lebih enak menunggu amplop-amplop yang bisa datang kapan saja.
Dianggap aman begitu, Pak Fajar.
Juga mungkin ada yang ingin Anda tanggapi dari apa yang sudah kita diskusikan?
Untuk divaksinasi COVID-19 sebanyak 16 kali.
Artinya 6 bulan setelah tanggal 2 Juni 2020.
Tepatnya di kota Aljir yang dikenal sebagai kota pelabuhan utama di Aljazair.
Si Govin kan PPLP ya kalau nggak salah ya?